Berikutnya, Kejaksaan Agung kembali menetapkan satu tersangka dalam kasus dugaan korupsi Bakti Kominfo.
Menurut keterangan dari pers yang dikirimkan Kejaksaan Agung, tersangka berinisial WP ditangkap di Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta pada Senin 22 Mei lalu.
Selanjutnya tersangka dibawa ke Gedung Bundar Kejaksaan Agung di Jakarta.
Dengan penetapan ini pun sudah ada 7 orang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus ini.
Penetapan tersangka atas nama WP, ya, yang notabene orang swasta, yang dianggap sebagai orang kepercayaan daripada IH.
Yaitu Komisaris PT Sulitech Media Sinergi, ya, yang pada tanggal 21 kemarin dilakukan penangkapan kepada yang bersangkutan di Bandara Yogyakarta.
Bersangkutan mempunyai peran dalam perkara ini.
Yaitu sebagai orang yang menghubungkan pihak-pihak lain yang terkait dalam proyek ini kepada pihak IH selaku komisaris PT Sritex Media Sinergi.